Inilah kondisi minibus milik Samsul Arfan, warga Kecamatan Prambon,
Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur yang rusak parah setelah dihantam truk di Jalan Raya Prambon Senin sore.
Dari pemeriksaan polisi di lokasi kejadian, kecelakaan bermula saat truk yang dikemudikan Andi Ardianto
Warga Mojokerto, Jawa Timur mengalami pecah ban.
Akibatnya laju kendaraan tidak dapat dikendalikan ditambah jalanan licin karena diguyur hujan.
Akhirnya truk itu menabrak kendaraan dari arah berlawanan.
Warga mengevakuasi pengemudi dan tiga orang lain dari dalam minibus.
Tidak hanya itu, ada dua kendaraan roda dua lainnya yang berbenturan dengan truk.
Delapan korban mengalami luka ringan dirawat di Rumah Sakit Anwar Medika Balongbendo, Sidoarjo.
Polisi mengamankan pengemudi truk untuk mengetahui penyebab kecelakaan.
Tepat di TKP tiba-tiba roda selip dan melaju ke arah kanan.
Hingga menabrak mobil pertama Innova.
Nopol S 18 64 6 Lea Yengki yang berjalan dari selatan ke utara.
Dari Bekasi, Jawa Barat, seorang pengendara motor tewas di tempat setelah terlibat kecelakaan.
Di perempatan Marakas, Pondok Ungu Permai, Babelan, Senin siang.
Korban tewas bernama RC, warga Pondok Ungu Permai,
Sementara rekannya yang dibonceng Sri Surnati kritis dan dievakuasi ke RSUD Kota Bekasi.
Kecelakaan melibatkan sepeda motor dan truk.
Pengendara motor melaju kencang dari Pondok Ungu dan menabrak sisi kanan truk.
Akibatnya korban masuk kolong truk dan terlindas.
Faktanya. Kecelakaan melibatkan pengendara motor juga terjadi di Blitar,
dari motor sana ngebut terus kebun bunan ada yang belok
Kereta Api Doho Malang Blitar.
Kondisi mengebut. Kemungkinan karena sirene tidak ada maupun penjaga pintu, palang pintu tidak ada, juga tidak ada marka jalan, mungkin kejut tidak ada, mungkin dia terlena atau kurang konsentrasi.
Akhirnya terjadi sepeda motor menabrak gerbong informasi gerbong yang ke.
Kecelakaan di perlintasan tanpa palang pintu beberapa kali terjadi.
Kasus kecelakaan ini dalam penanganan aparat kepolisian Polres Blitar.
Tim Liputan CNN Indonesia.